Maaf banget ya.
Mungkin aku udah ngecewain.
Sekarang keadaannya jadi kacau banget, Boy.
Ini loh, Boy.
Baju yang waktu itu aku beli sama mama kamu.
Bajunya tuh luntur.
Kena pemutih gitu.
Sekarang kita fokus aja.
Sama masalahnya si Neng.
Kita cari Neng Orok sampai ketemu ya.
Teteh biar aja.
Biar urusan si Neng.
Udahlah, biar saya aja itu mah yang nyari.
Si teteh nggak usah ikut susah.
Gak bisa begitu, Akang Abah.
Biar bagaimanapun juga kan.
Saya juga bertanggung jawab.
Neng Orok jadi begini kan juga gara-gara saya.
Eh, bukan gara-gara teteh.
Jangan, Teh. Teteh tidak salah.
Kita mana ada yang tahu.
Coba anak kita pacaran.
Teteh fokus saja sama kerjaan.
Biar saya yang cari Raya.
Saya pamit sekarang ya, Teh.
Jangan lupa makan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang sabar ya, Bu.
Sebenarnya saya juga lagi galau.
Tapi saya nggak mungkin mengorbankan.
Pasti ibu sekarang lagi bingung banget.
Lebih baik sekarang semuanya.
Kita serahin sama Allah aja ya, Bu.
Lebih baik ibu sholat istikhoroh aja.
biar lebih tenang
jadi aku mau juga
seekor pas fandung
Jadi Mondi mutusin gue karena dia udah tahu kalau Abah pacaran sama mamanya.
Tapi kenapa Mondi gak mau terus terang aja ya?
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Maksud kamu, kamu mutusin aku gitu?
Alasan aku mutusin kamu tuh sebenarnya karena.
Karena abah kamu udah.
Abah dan apa maksudnya?
Satu hal kamu harus tahu.
Kamu harus tahu kenapa aku minta kita putus.
Udah basi, Mondi.
Tapi kamu harus dengerin aku dulu, Ray.
Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng?
Terus calon istri abah mana?
terima kasih simpen
Astagfirullah.
Raya. Kamu kenapa?
Kenapa masih sedih? Udah dong.
Jangan sedih terus.
jadi kerabat diam dan masuk
Gue gak bisa.
Kamu nangis begini.
Om juga suka ikut nangis ya?
Tapi jangan bilang siapa-siapa ya.
Kalau saya suka nangis kalau lagi sedih.
Nah, gitu dong.
Kalau kamu senyum, saya ikut senang.
Om udah bikin aku tersenyum lagi.
Padahal aku suka ngasih saran ke teman-teman.
Kalau misalkan dalam perjalanan hidup itu.
Tapi waktu aku ngejalanin itu sendiri.
Itu gak mudah ya, Om.
Saya pernah mengalami hal yang lebih pahit.
Dari yang kamu alami.
Semua orang akan mengalaminya.
Pasti kamu akan bisa mengatasinya.
Kamu akan bisa mengatasi semua masalah yang datang.
Ngalamin kehidupan pahit kayak gini. Gua akan bikin lo
Saya udah beli HP buat Raya, Bang.
Lo jangan masuk. Lo di sana aja.
Biar gue yang ke tempat lo.
Bang, saya udah beli dua.
Biar Raya bisa milih.
Soalnya aku juga nggak tahu selera Raya apa.
Mudah-mudahan Raya terhibur dengan ini.
Kasian, hidupnya menderita gara-gara ulah abahnya sendiri.
Raya dan Mondi putus.
Gara-gara Rama mau menikah dengan mamanya Mondi.
Padahal Raya dan Mondi itu saling mencintai.
Mondi yang udah mempermalukan gue di atas ring.
Ini kesempatan buat gue untuk balas dendam sama Mondi.
Nanti gue juga bisa ngaduin Bang Kobar sama abahnya Raya yang.
Sok ikut campur urusan gue.
Ini namanya satu gayuh dua pulau terlampaui.
Mending lo pergi aja duluan.
Gue gak pengen Raya ngeliat kita masih deket.
Raya pasti selama ini udah tahu, Bang.
Kita bareng di Black Cobra.
Tapi kan selama ini gue menghilang.
Dan gue ngerasa Raya sekarang ini bisa nerima gue.
Sekarang lo cabut duluan. Ayo.
Maaf banget ya.
Mungkin aku udah ngecewain.
Sekarang keadaannya jadi kacau banget, Boy.
Baju yang waktu itu aku beli.
Buat kontes cocok.
Bajunya tuh luntur.
Ya, aku sih yakin banget ya.
Ini pasti kerjaannya si Adriana.
Mama tiri aku itu.
Karena dia kan gak suka banget aku ikut kontes itu.
Dan mungkin bisa aja dia ngelakuin.
Karena aku yakin banget Bi Surti tuh.
Gak mungkin kayak gitu sama aku.
Gak mungkin setega itu sama aku.
Sekarang aku bingung kita.
Ntar kan mau tampil, terus aku pakai baju apa dong?
Mama tiri kamu benar benar ya.
Ya udah, Rev.
Kamu yang tenang ya.
Kamu yang sabar.
Buat cari jalan keluarnya, ya.
Iya Boy, makasih banyak ya.
Soalnya aku udah gak tahu lagi.
Harus kayak gimana sekarang?
Ayo cerita sama mama.